Gubernur Bangka Belitung Erzaldi Rosman Djohan mendatangi Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Gubernur Bangka Belitung tersebut sengaja datang untuk menemui dan menguatkan keluarga korban.
Erzaldi Rosman Djohan mendatangi gedung promoter Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur pada Rabu sore.
Gubernur Bangka Belitung tersebut sengaja datang untuk melihat langsung keadaan di Rumah Sakit Polri.
Selama proses postmortem dan identifikasi.
Saat di Rumah Sakit Polri, Erzaldi yang didampingi kepala rumah sakit juga menemui dan berbincang dengan keluarga korban.
Yang seluruhnya ada di dalam gedung promoter untuk memberikan dukungan moral.
Sampai dengan sekarang data yang kami peroleh dari Jasa Raharja itu kurang lebih 128 itu warga Bangka Belitung.
Terus kemarin kita ini ada satu.
Yang belum terkonfirmasi, satu keluarga yang belum terkonfirmasi atas nama Wahyu tadi saya lupa.
Untuk yang sudah ada keterangan meninggal, itu akan diberikan santunan 50 juta dan yang luka-luka 25 juta.